Beberapa hari belakangan ini publik dibuat gaduh dengan beredarnya video Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang mengutip surat Al-Maidah dan dianggap menimbulkan banyak mispersepsi.
Ahok mengutip surat itu saat berpidato di depan warga Kepulauan Seribu.
Ayat Al-Quran itu dikutip untuk mengingatkan warga agar berhati-hati memilih pemimpin Jakarta.
Dengan tidak terpengaruh oleh orang yang mengangkat isu SARA.
Namun justru banyak warga yang menganggap Ahok melakukan penistaan agama.
Saat ditemui wartawan, Ahok menyatakan sudah diberi surat peringatan oleh Majelis Ulama Indonesia.
Yang intinya meminta agar Ahok mengurus tugasnya saja dan tidak menimbulkan kegaduhan lebih panjang.
Menanggapi hal itu, Ahok meminta maaf kepada warga Jakarta dan kembali menjelaskan maksud perkataannya.
Saya nggak tahu, yang pasti saya sampaikan kepada semua umat Islam.
Ataupun orang yang merasa tersinggung, saya sampaikan mohon maaf.
Tidak ada maksud saya melecehkan agama Islam atau Al-Quran.
Kalian bisa lihat suasana videonya seperti apa.
One semua juga ada di lokasi kok nggak ada TV yang menganggap itu sebuah pelecehan.
Saya juga bukan anti Islam, saya dari kecil kamu bisa lihat.
Bukan kita mau riak itu ya.
Sekolah-sekolah Islam kita bantu izin berapa banyak selesaikan izin.